Bank Indonesia menyiapkan uang tunai senilai 197,6 triliun rupiah untuk penukaran uang selama Ramadan dan Idul Fitri tahun 2024.
BI membatasi paket penukaran uang maksimal 4 juta rupiah berupa pecahan 50.000 hingga 1.000 rupiah.